Tadi pagi saya kan bikin santan buat jualan bubur suami saya.
Eh, santannya malah pecah.
Nontonnya kok gitu?
Cuma pecah doang.
Gua Garot kalau ke puncak.
Gue ogah kalau ke Ancol.
Puncak dingin tahu.
Allah.
Ancol lebih enak.
Enak kan juga ke puncak.
Ya, nanti Bapak ke sana tuh.
Saya pulang duluan ya.
Ya udah, gue juga pulang dah.
Gue dari rumah Ani dong.
Ah, kalau jawabannya ada deh.
Itu santannya kenapa, Bang?
Cuma pecah doang.
Gak jadi ah.
Yang nggak jadi.
kamu tuh udah diajakin aja
Ngajakin ojak buat main futsal.
Gue biasanya jadi penyerang.
Dan gue selalu mencetak gol.
Kamu kayak Lionel Messi, Pur.
Orang gue nanya, lu tahu nggak Lionel Messi?
Ya tahu atuh.
Syukur kalau lu tahu.
Ntar kalau main futsal.
Gue mau ngajakin Ani tuh jadi supporter.
Kalau si Pur mau.
Berarti jadi berlima.
Gue, Pak Sofyan sama anak-anak yang lain mau main futsal.
Tapi pemainnya kurang atuh.
Yang bener aja, Jak.
Ya udah, lu jadi kiper aja kan kagak lari tuh.
Lo ajak anak gua aja si Bobby.
Dia kan ikut tim futsal sekolahannya.
Iya, gue juga serius.
Ya udah dah, lo bilangin sama anak lo ya.
Bur. Yang hijau.
Assalamualaikum.
tidak ada yang bisa dikira
Isah.
Duduk ya, Mbak.
Mbak Isa dari mana?
Dari rumah Bu Nurmala.
bukan kembaliin mangkok
Rendang kemarin.
Bu Nur ada di rumah?
Tapi kayaknya lagi sebel sama Pak Sopian.
Sebel kenapa toh, Mbak?
Kata Bu Nur, Pak Sopian kayaknya kurang setuju sama rencananya Bu Nur.
Rencana bikin restoran Padang.
Saya malah sebaliknya, Mbak Isah.
Suami saya yang lagi sebel sama saya.
Tadi pagi saya kan bikin santan buat jualan bubur suami saya.
Eh, santannya malah pecah.
Lihat. Silakan, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kagak, abang mau main futsal.
Sama Pak Sofyan, sama Bang Harun, sama Purnomo, sama Tisna, sama Bobby.
Ya udah ikut aja.
Potati kan masih ada kerjaan, betul?
Mbak Surti kenapa?
Bobby, ada. Sebentar.
Sebentar ya, Mbak Isah.
Kata papa, Bang Ojak ngajak Bobby main futsal.
Ada pertandingan persahabatan.
Tim temen-temennya Pak Sopian.
Barusan Bobby disuruh papahnya ikut main futsal sama Bang Ojak.
Katanya ada pertandingan persahabatan sama tim temen-temennya Pak Sopian.
Barusan Bang Harun telpon.
Saya disuruh pulang.
Katanya Bang Harun juga sama.
Mau ikut futsal sama Pak Sopian.